Kalau begitu, kita pergi ke rumah petani tua itu. Hei kakek tua, keluar kau! Keluar kau! Ada apa, Nyonya? Kamu? Oh, ternyata kamu adalah cucu dari kakek tua yang keras kepala itu.
Kamu ini mau bikin masalah lagi dengan aku?
Waktu itu, kamu bikin masalah dengan aku di pasar. Masih ingat? Hah?
Apa kamu bilang? Nggak mau bikin masalah?
Sekarang kamu akui. Kamu apakan pengawal saya, Praja? Hah?
Maaf, saya tidak melakukan apa-apa, Nyonya.
Hah? Semua orang itu sudah tahu kalau kamu merayu pengawal sayap raja.
Dengar ya, kamu ini adalah seorang cucu dari petani yang miskin.
Sementara Praja mempunyai masa depan yang cerah.
Kamu dusun gembel kayak begini, mana cocok sama Praja?
Saya peringatkan kamu ya, jauhi Praja secepatnya.
Lagi? Kenapa? Kamu keberatan?
Hah? Keberatan dengan perintah saya?
Oh, jangan-jangan kamu ini memang merayu Praja untuk berkhianat pada saya.
Tidak, Nyonya. Saya tidak punya maksud seperti itu.
Kok jadi ribut masalah pribadi?
Bu, bagaimana soal tanahnya, Bu?
Iya, heh, satu lagi. Bilang sama kakek kamu. Secepatnya.